Kelurahan Lenteng Agung RW 08 menjadi salah satu tempat yang menyediakan fasilitas indekos bagi warga sekitar yang tidak bisa melakukan isolasi mandiri di rumah.
Fasilitas sejenis juga ada di Kelurahan Kuningan Barat RW 02.
Menurut Ketua Rukun Warga 05, fasilitas ini disediakan sebagai tempat transit sebelum warga yang positif COVID pindah ke Wisma Atlet atau sarana isolasi publik lainnya.
Nah, intinya tempat yang kita siapkan ini hanya sebagai transit.
Transit untuk dari rumah si penderita ke nantinya transit akan dibawa ke Wisma Atlet.
Nah, di sini kita hanya menyiapkan tempat untuk akomodasi.
Itu biasanya ada ketua RT.
Ketua RT secara sukarela memungut, istilahnya meminta sumbangan ke warga seikhlasnya nanti untuk biaya hidup pasien selama di tempat.
Warga tidak keberatan dengan adanya fasilitas ini.
Mereka justru
Sukarela mengumpulkan bantuan bagi warga yang harus melakukan isolasi mandiri di indekos.
Alhamdulillah warga di sini mendukung adanya ruang isolasi ini.
Dan apa namanya, mereka tuh jadi nggak khawatir untuk warga yang terkena paparan COVID ya.
Jadi tidak bisa berhubungan langsung dengan warga, langsung kita isolasi ke tempat ini. Nah, tadi.
Paling kita mengumpulkan segiliran dana ya dari warga untuk mensuplai.
Mungkin makanannya, vitaminnya, semuanya kita suplai dari pengurus RT yang mengkoordinasikannya.
Kejenuhan tentu saja menjadi salah satu hal yang harus diatasi ketika isolasi mandiri, tidak terkecuali di kamar indekos.
Untuk inilah lakukan hal-hal yang dapat memperbaiki suasana hati seperti menonton, berkomunikasi dengan teman,
Berolahraga, makan makanan yang bergizi, serta melakukan ibadah sesuai dengan keyakinan masing-masing.
Tidak lupa berkomunikasi dengan dokter atau petugas kesehatan setempat juga harus terus dilakukan.
Melakukan isolasi mandiri di kamar kos atau indekos tentu saja harus mendapatkan izin dari pemilik kos-kosan dan juga dari warga sekitar.
Jika sudah mendapatkan izin, yang paling penting adalah mendapatkan pengawasan dari petugas kesehatan setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.